Kita ke informasi selanjutnya, pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengadakan upacara kemerdekaan Republik Indonesia ke-72.
Dengan cara yang berbeda dari biasanya.
Upacara dilakukan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 dan seluruh peserta upacara mengenakan baju hazmat.
Suasana upacara kemerdekaan Republik Indonesia ke-76 yang berbeda tersaji di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Asrama Haji Donohudan Boyolali, Jawa Tengah, Selasa pagi. Seluruh peserta upacara termasuk Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang hadir sebagai inspektur upacara mengenakan baju hazmat.
Lengkap yang biasa dikenakan oleh tenaga kesehatan saat bertugas merawat pasien COVID-19. Ingin upacara bersama mereka, satu para penyintas. Saya kira dalam perayaan 17 Agustus hari ini, dalam upacara hari ini, nuansa kesedihan itu masih menggayut di kita semuanya. Saya ingin semua bersemangat dan tadi kelihatan semangatnya kawan-kawan para penyintas.
upacara dilakukan di rumah sakit darurat covid sembilan belas dan seluruh peserta upacara mengenakan baju hasmat
upacara dilakukan di rumah sakit darurat covid sembilan belas dan seluruh peserta upacara mengenakan baju hasmat
Memberi support itu mungkin merupakan obat yang jauh lebih mujarab daripada obat apa pun.
Dalam upaya kemerdekaan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 ini,
Seluruh petugas dan peserta upacara sudah menerapkan protokol kesehatan yang ketat.